Berada di ketinggian 1.200 meter di atas permukaan laut,
Desa Werebo di Kabupaten Manggarai, Nusa Tenggara Timur.
Kerap dihiasi kabut saat pagi hari.
Warga desa adat yang menjadi objek wisata Pulau Flores ini.
Masih mempertahankan tradisi atau budaya leluhur mereka.
Butuh perjuangan untuk dapat tiba ke desa ini.
Saya harus mendaki kira-kira selama 2 hingga 3 jam.
Dari kaki gunung di Desa Denge.
Medannya tak mudah.
Sebab rute pendakian berupa jalan setapak di tengah hutan.
Yang belum terjamah.
Walau jalannya cukup terjal dan melelahkan.
Saya dihibur oleh indahnya pemandangan alam.
Dan sejuknya udara pegunungan.
Selama pendakian saya juga sering berpapasan.
Dan saling menyapa dengan warga desa setempat.
Keramahan warga yang saya temui menambah semangat saya.
Untuk bisa segera mencapai Desa Wairebo.
Setelah mendaki selama lebih dari 2 jam,
Akhirnya saya tiba di Desa Wairebo.
Letih saya pun hilang seketika.
Melihat indahnya pemandangan alam pegunungan.
Dipadu dengan indahnya arsitektur rumah-rumah adat di desa ini.
Ternyata capek juga ya trekking selama 2 jam.
Namun semuanya terbayarkan ketika melihat pemandangan di sini.
Selamat datang di Desa Wae Rebo.
Desa Adat Wairebo memiliki 7 rumah adat yang disebut Mbarunia.
Satu rumah adat dihuni 6 sampai 8.
Kepala keluarga.
Di dalam Baruniang,
Masyarakat dapat memasak dan menyimpan kayu bakar.
Untuk keperluan sehari-hari.
Kaka, kalau boleh tahu,
Aktivitas sehari-hari warga Wae Rebo tuh seperti apa?
Kalau di sini rata-rata petani kopi semua ya.
Terus kalau untuk tiap hari mereka itu.
Bapaknya itu ke kebun, terus mamanya itu mereka lebih ke tenun ya.
Kopi dan menenun ya.
Kopi dan menenun.
Warga desa Wae Rebo sangat mempertahankan kearifan lokal.
Seperti mengolah biji kopi yang telah dipanen secara tradisional.
Serta menenun kain untuk dipakai sehari-hari.
Desa Wae Rebo telah dinyatakan UNESCO sebagai warisan budaya dunia pada 2008.
Sebuah pengalaman berharga dalam catatan perjalanan saya menuju timur Indonesia.
Tepatnya Desa Wairebo.
Tak sulit untuk bisa jatuh cinta pada desa ini.
Dengan segala keterbatasan.
Dan upaya warga setempat melestarikan tradisi.
Yang diwariskan leluhur mereka.
Manggarai, Nusa Tenggara Timur.